Putri Kusuma Wardani.
Kevin Sanjaya Sukamuljo.
Melati Daeva Oktavianti.
Tentang tim Piala Thomas.
Dan Uber tahun 2000.
Paling penting akan segera teman-teman masuki.
Khususnya yang terkait dengan pemain dan pelatih, yaitu tahap pertandingan.
Pada saat itu tinggal kepercayaan kami.
Tinggal doa yang bisa kami bantu.
Sisanya itu ada di pundak teman-teman sekalian.
Datang ke sana tidak sekedar datang.
Kita datang untuk bertanding.
Dan kita tidak sekedar bertanding.
Kita bertanding untuk menang.